Vitamin sebenarnya sudah cukup didapatkan dari asupan makanan.
Tapi terkadang seseorang merasa kurang sehingga perlu menambahkan suplemen.
Apalagi saat pandemi seperti saat ini, mengonsumsi vitamin khususnya C menjadi tren banyak orang untuk menjaga daya tahan tubuh.
Awal ya sebelum pandemik, emang pribadi jarang ya konsumsi vitamin.
Ya, paling lebih kayak sesekali aja gitu.
Kalau lagi capek baru minum.
Cuman karena musim COVID, berhubung saya juga di publik juga kan.
Mau nggak mau kita harus aware juga sama tubuh kita.
So, saya juga minum vitamin gitu kan, yang saya lakukan di pagi hari sebelum puasa.
Vitamin tentu saja dibutuhkan tubuh terus-menerus untuk metabolisme.
Vitamin bersifat organik yang berasal dari makanan.
Sementara yang diolah secara mekanik atau olahan pabrik berbentuk kapsul, tablet, atau cairan bernama suplemen.
Vitamin A untuk menjaga kesehatan mata.
Vitamin B memiliki peranan penting di dalam saraf.
Vitamin C sebagai antioksidan.
Vitamin D mencegah gangguan tulang.
Vitamin E untuk kesehatan kulit dan reproduksi.
Dan vitamin K baik untuk darah.
Terdapat vitamin yang larut dalam lemak, yaitu A, D, E, dan K.
Sementara vitamin B dan
vitamin c juga larut dalam air
Sifat itu bisa menentukan kapan baiknya vitamin tersebut dikonsumsi.
Terutama yang larut dengan lemak.
Jadi bagus kalau dikonsumsi bersamaan dengan makanan.
Dan itu bagus pada pagi atau siang hari.
Nah, kalau yang larut di air misalnya.
Yaitu vitamin B dan C.
Karena dia larut di air, jadi dia bisa dikonsumsi pagi, siang, ataupun malam.
Jika berlebihan mengonsumsi vitamin,
Waspadalah hipervitaminosis.
Dampaknya akan seperti intoksikasi atau keracunan.
Kelebihan vitamin A akan menimbulkan mual.
Nyeri kepala, dan gangguan penglihatan.
Meski fungsinya untuk memperbaiki fungsi penglihatan.
Sementara kemungkinan hipervitaminosis C minim terjadi.
Jika hanya asupan dari makanan,
Apalagi vitamin C larut dalam air.
Namun jika menambahkan suplemen dan dosisnya melebihi 2000 mg per hari,
Gejala yang dialami adalah mual,
Insomnia, hingga batu ginjal.
Kalau dulu waktu saya kena hipervitaminosis,
Ya otomatis saya kebanyakan vitamin C.
Akhirnya urinnya jadi kuning, pekat gitu ya.
Terus kemudian susah tidur, degup jantung naik gitu.
Karena saya dasarnya suka makan jeruk.
Jadi pagi, siang, sore itu minumnya jus jeruk yang murni, ditambah buah jeruk.
Kalau di rumah ada jeruk 10 gitu, sehari habis, 20 habis kena saya.
Memang saya suka jeruk.
Ditambah paginya saya minum.
jadi saya minum jeruk
Jadi ya otomatis kadang sore kadang-kadang saya minum yang dilarutkan sama air itu.
Asupan vitamin sehari-hari harus sesuai batas aman.
Mengonsumsi lebih dari satu jenis vitamin atau multivitamin pun diperbolehkan.
Dengan memperhatikan interaksinya dengan obat-obat yang lain.
Hipervitaminosis dapat dipastikan melalui pemeriksaan dan analisis dokter.
Tim Liputan CNN Indonesia.